Gubernur Papua Lukas NMB menyerahkan langsung bonus kepada para peraih medali dari kontingen Papua pada PON ke-20 beberapa waktu lalu.
Total bonus yang diberikan kepada atlet, pelatih, dan ofisial tim Papua ini mencapai 457 miliar rupiah.
Bertempat di Istora Papua Bangkit, Kabupaten Jayapura, Papua.
Penyerahan bonus dilakukan secara simbolis oleh Gubernur Papua Lukas NMB yang didampingi Sekretaris Umum KONI Papua Kenius Kogoya.
Atlet Papua peraih medali emas untuk nomor perorangan berhak mendapatkan bonus Rp1 miliar.
Adapun peraih medali perak dan perunggu masing-masing mendapat 500 juta dan 250 juta rupiah.
Untuk nomor beregu, setiap atlet Papua peraih medali emas mendapatkan bonus 650 juta rupiah.
Sementara itu peraih medali perak dan perunggu masing-masing memperoleh bonus 325 juta dan 162,5 juta rupiah.
Pada PON ke-20 ini, tuan rumah Papua sukses menempati peringkat keempat klasemen.
Dengan raihan 93 emas, 66 perak, dan 102 perunggu. Syukur kepada Tuhan karena kontingen Papua telah mendapat peringkat empat besar yang di mana ini telah melampaui target yang sebelumnya.
Aplaus kepada kita semua.